Pandemi COVID-19 membuat mimpi buruk Ali menjadi kenyataan.
Bagaimana tidak, pria yang berprofesi sebagai pelayan di sebuah tempat karaoke ini.
Harus dirumahkan sejak bulan Maret lalu.
Kini, ia beralih profesi sebagai pengedar ojek online.
Untuk tetap dapat menghidupi kedua anggota keluarganya.
Ditambah istri yang sedang hamil.
Ia mengaku tidak pernah menerima bantuan sosial selama 4 bulan.
Kalau bisa dibilang mah kepayahan banget.
Jadi segala-galanya udah benar-benar keteter.
Jadi urusan kita kan nggak makan aja.
Nggak urusan buat anak, buat istri.
Urusan apalagi istri lagi hamil kan, 8 bulan gini.
Pertama ada bansos saya nggak pernah dapat.
tiga kali bantuan sosial saya tidak pernah dapat
Itu pun dapat dari orang tua yang ngasih.
Dapat beras ya 5 kilo, ya itu aja paling.
Masih ada pekerja-pekerja lain yang mengalami nasib yang sama. Boleh diganti bajunya, cara.
Puri salah satunya.
Ia merupakan seorang manajer sebuah tempat karaoke.
Di kawasan Jakarta Utara.
Walaupun kondisinya tidak seburuk Ali.
Ia juga merasakan dampak yang cukup besar.
Akibat ditutupnya tempat ia bekerja.
Untuk tetap dapat bertahan hidup dan menghidupi kedua anaknya.
Putri berjualan baju secara online.
Saya ya harus bayar sekolah anak.
Jalan cicilan segala macem lah.
Sedangkan kalau kita seumpamanya rumah kan juga nggak mau ngerti kan.
Pihak-pihak pengembangnya nggak mau ngerti.
Cicilan motor, mobil mungkin juga nggak sesuai.
Kalau Pak Jokowi bilang kan bisa mundur nanti habis Covid baru bayar.
Tapi nyatanya pihak-pihak leasing itu belum sampai seperti itu.
Menurut data dari Asosiasi Pekerja Hiburan Jakarta atau ASPIJA,
Sebanyak 19.000 karyawan terpaksa dirumahkan akibat tidak beroperasinya tempat hiburan malam di Jakarta.
Pada masa PSBB yang telah berlangsung sejak 4 bulan lalu.
Ketua Asbija, Ana Suryani menyatakan, hingga saat ini belum ada bantuan kepada seluruh pekerja hiburan.
Yang terdampak akibat penutupan tempat kerja mereka.
Aja ada 19.000 itu karyawan tetap.
Karyawan tetap.
Belum dengan ditambah keluarganya.
Kalau kita tambah 3 aja, 19.000 kali 3 sudah berapa?
Itu di luar dari karyawan freelance.
Belum lagi di level bawahnya, yaitu kaki lima, belum lagi ada parkiran.
Banyak sekali, sampai saya juga teman-teman di bawah kuliner, teman-teman yang jual DVD, parkiran.
Itu sampai nyari saya untuk nanya kapan Bu buka.
Penutupan 3 hari pertama aja buat karyawan itu sudah berat sekali.
Bulan tanpa solusi, tanpa bantuan buat pengusaha, tanpa insentif, tanpa keringanan apa pun itu bagi pengusaha.
Nah, kalau karyawan kami tidak tersentuh bantuan apa pun.
Nasib ribuan pekerja hiburan ini belum jelas.
Karena belum ada kepastian kapan tempat kerja mereka dapat kembali dibuka.
Adi Dwinanda, Septiadi Pradana, Jakarta.